Sementara itu, Ketua Dewan Pimpinan Daerah Partai Gerindra Muhammad Taufik.
Menyaksikan besarnya kesempatan calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dalam pemilihan kepala daerah 2017.
Ia tidak yakin Ahok bisa maju sebagai bakal calon gubernur secara independen.
Karena akan kalah dalam perolehan suara dukungan.
Terlebih jika calon tersebut masih tersangkut masalah hukum.
Saya malah nggak yakin kalau Ahok bisa maju sebagai calon gubernur.
Karena persoalan hukum lagi dihadapi dan kedua persoalan verifikasi faktual.
Terhadap dukungan independen itu kan ada di tangan KPU gitu.